Kejaksaan Agung akan memeriksa 7 saksi terkait kasus gagal bayar asuransi Jiwasraya.
Hingga Kamis siang, pihak Kejaksaan Agung menyebut yang hadir hanya 6 saksi.
Hal ini disampaikan Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Khusus Jampidsus M. Adi Toegarisman.
Pada Kamis siang di Gedung Kejaksaan Agung Republik Indonesia, Jakarta Selatan.
Togarisman merinci mereka yang datang dan diperiksa sebagai saksi adalah.
Hendrisman Rahim, mantan Direktur Jiwasraya.
Deyang Adrian, mantan Direktur Pemasaran.
Serta Muhammad Zamkani, mantan Dirut SDM dan Kepatuhan PT Jiwasraya.
Dengan alasan menunggu informasi terbaru dari penyelidik.
Togarisman belum memberi penjelasan rinci siapa satu nama yang tidak datang memenuhi panggilan.
Kejaksaan Agung saat ini terus melakukan pendalaman setelah melakukan penggeledahan di 13 lokasi.
Terkait kasus Jiwasraya.
Enggak, kita belajari, kita baca dulu, kita teliti dulu.
Dari penggeledahan itu dokumen-dokumen ya, kan banyak itu.
Kita pelajarin dulu sampai baru nanti kita akan merumuskan kembali.
Apa masih memerlukan dan lain sebagainya.
Kita akan jalan terus.